Penjelasan saya dulu. Sebentar.
Oh, lantai 8 ya.
Udah gitu aja.
Kamu kok udah-udah aja sih?
Ngusir aku ya?
Ngomongnya gak enak banget.
Bukannya mengusir ya.
Mendingan kamu masuk apartemen aja.
Romantis gitu, yang lembut.
Gue sih gak bisa sih.
Cuman ya udah deh.
Masuk tuh ke apartemen.
Kamu pulang naik ke atas.
Masuk kamar, tidur.
Kalau aku lama-lama.
Ngeliat kamu terus.
Dan aku nggak bisa pulang.
Kamu nongkrong di lantai berapa?
Nggak ada apa kemampuan lain selain gombal?
Itu gombal kan?
Oke, nanti ngomong sama cewek lain deh kayak gitu.
Soalnya aku tuh senang.
Itu yang bikin hati aku tenang.
Makanya aku sering banget ngomongin kayak gitu.
Tapi bukan gombal ya.
Itu beneran loh.
Yaudah, masuk ya.
Oh, ini anak ya.
Yaudah kalau gitu.
Aku masuk dulu ke apartemen.
Dari tadi juga.
Sini.
Reva.
saya bisa banyak satu
itu pstra mana
kayaknya pas queue itu udah tinham
mudah mudahan di belanda
Ayo Reva, masuk kelas.
Mau apa lagi sih lo semua?
Reva, lo dengerin gue baik-baik.
Mulai saat ini, jangan pernah lo gangguin Adriana lagi.
Lepasin. Apa sih urusannya sama kalian semua?
Suka-suka gue.
Berisik lu ya.
Dan jangan coba-coba lu langgar.
Kalau lu langgar, lu bakal tahu akibatnya.
Sebenarnya kita bisa aja kasih pelajaran sama lo sekarang juga.
Tapi kali ini lo masih beruntung.
Lo ingat, sekali lagi kita kasih kesempatan lu sekali lagi.
Kalau sampai lu masih gangguin Adriana atau bahkan lu kurang ajar sama dia.
Lo tahu apa yang akan kita lakuin?
lo ingat baik baik
kita gak pernah main main
Maafin, maafin aku Boy, aku gak sengaja.
Tapi tadi aku takut banget sih, Boy.
Rev, udah kamu yang tenang ya.
Kamu gak kenapa-kenapa kan tadi di dalam?
Cerita sama aku.
Ada anak anak BC di lift, Boy.
Mereka sengaja ngancam aku kayak gitu.
Mereka ngancam katanya aku gak boleh gangguin Adriana lagi.
Aku gak boleh macem macem sama Adriana.
Kalau enggak mereka bisa.
Mereka bisa ngelakuin sesuatu yang mungkin di luar pikiran aku, Boy.
Tadi aja mereka kayak udah mau ngapainin aku kayak gitu deh.
Pokoknya aku gak habis pikir deh kenapa mereka kayak gitu tiba-tiba sama aku.
Hei, kamu mendingan masuk ke apartemen kamu ya.
Mereka udah keterlaluan sama kamu.
Nanti aku urusin masalah ini ya.
Kamu masuk, oke?
aduh aduh aduh
Aduh.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Astagfirullahaladzim.
Maafin saya, Teh Manis.
Saya teh cinta pisan sama teteh.
Tapi atuh kumaha atuh da.
Kalau kita terus maju, anak kita yang mundur.
Jadi kalau teh manis mau salah sangka ya apa boleh buat lah.
Si Kemot mah tahu aja sih.
Neng teh udah di ibu kota.
Tapi kayaknya sih dia sedang istirahat, bro.
Alhamdulillah deh kalau Raya emang udah pulang, Bah.
Tapi saya sebenarnya ke sini bukan untuk nyari Raya.
Boleh saya duduk, Bah?
Boleh atuh.
Ini mau ngomong apa ini?
Ini jangan sok-sok serius gitu atuh lah.
Tadi aku sempat dengar mama ngegumam.
Mama bilang kalau Abah itu dekat sama perempuan lain.
Mondi pengen Abah jujur, Bah.
Emang bener Abah deket sama perempuan lain?
Maafin Abah ya, Kemod.
Tapi Abah yakin ini yang terbaik buat kita semua.
Yang terbaik menurut siapa, Bah?
Mama aku tuh segala-galanya buat aku, Bah.
Jujur aku gak suka kalau Abah mainin mama kayak gitu.
Kalau emang sampai bener Abah nyakitin hati Mama.
Aku mungkin gak bakal bisa maafin Abah.
Dengerin penjelasan saya dulu.
Saya, Bah.
Kemari lagi.
Males banget gue ketemu Alex di sini.
Billy, bro, lo mau ke mana?
Kita kan teman.
Masa lu lupa sama gue?
Lek, mau lo apa sih?
Lu mau ngajakin gue ribut?
Gue ladenin lo ribut.
Lo datang tepat pada waktunya.
Karena gue pengen menghajar orang.
Gue datang kemari bukan mau ajak lo ribut.
Gue dengar lo ada salah paham dengan Haikal dan Mondi.
Lek.